Presiden Joko Widodo menggelar acara jamuan makan malam bersama para pemimpin negara ASEAN yang hadir dalam konferensi tingkat tinggi ASEAN ke-42 di Hotel Ayana, Labuan Bajo, Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur pada Rabu malam.
Di sela acara ini, Jokowi dan Ibu Negara Iriana serta Menteri Luar Negeri Retno Marsudi tampak berjoget.
Acara jamuan makan malam ini digelar setelah Presiden Jokowi bersama para pemimpin negara ASEAN menikmati sunset di Labuan Bajo menggunakan kapal pinisi.
Dilihat dari akun YouTube Sekretariat Presiden, momen Jokowi dan Iriana berjoget itu terlihat saat para penyanyi melantunkan lagu Maumere.
Tangan Jokowi terlihat ikut menari ke kanan dan juga ke kiri sesuai dengan lirik lagu.
Natural beauty and the kindness of the local people here encourage us more to support ASEAN as a peaceful and stable region, as well as an epicentrum of growth.